Pemerintah tengah membahas rancangan peraturan pemerintah tentang gaji, pensiun, dan jaminan hari tua untuk pegawai negeri sipil.
Ini berita menarik tampaknya ya, karena rancangan ini mengatur tentang gaji, tunjangan, kinerja, dan juga indeks tunjangan kemahalan.
Ataupun juga berdasarkan daerah ya, rancangan ini memungkinkan adanya kenaikan gaji.
Wakapolri Komjen Pol Syafruddin menyambut baik hal ini. Menurut Syafruddin, kenaikan gaji ini baik untuk menghindari pungutan liar terlebih pada aparat kepolisian.
Selain itu, Syafruddin berharap agar pendapatan negara bisa ditingkatkan. Jiwa perjuangan raih dan persembahkan.
Dengan meningkatnya pendapatan negara, maka gaji seluruh ASN atau gaji pegawai bisa ikut naik.
Ia juga yakin praktik pungli di kalangan aparat penegak hukum akan turun.
Anak buah saya tidak pungli kalau gajinya naik. Ya, pendapatan negara meningkat supaya bisa nambah gaji pegawai, kan itu.
Terus roda ekonomi berjalan, tidak ada pengangguran, pengangguran berkurang, terus ekonomi mikronya jalan di bawah. Akan ada lagi pungli dari Meminimize.
Kalau pungli ya ini saya sel itu yang Jakarta Utara.
Ya, kalau dulunya hanya di disiplin, sekarang sel.